Jangan, jangan digawa. Jangan digawa. Jangan. Anaknya begitu kakaknya.
Panik.
Dan histeris.
Inilah reaksi yang ditunjukkan oleh perempuan yang diduga gelandangan.
Saat mengetahui kedatangan petugas Satpol PP dan Sudin Sosial.
Di tempatnya mangkal di halaman gedung pertokoan di kawasan Pasar Baru, Jakarta Pusat, Senin siang.
Sambil terus melangkah protes.
Wanita ini menolak untuk diamankan petugas dan langsung kabur berlari.
Di lokasi yang sama, petugas nyaris mengamankan seorang remaja yang tengah tertidur di lorong gedung.
Remaja yang diduga gelandangan ini akhirnya dilepaskan petugas.
Setelah seorang pemuda mengaku kakak kandungnya siap menjadi jaminan.
Kita sering menertibkan PMKS di Jalan Pintu Air Raya depan kantor Jilatundung.
Ini memang keberadaannya sudah sangat meresahkan masyarakat.
Karena banyak aduan laporan masyarakat tentang PMKS ini.
Sementara itu di Bogor, Jawa Barat, sejumlah pedagang pasar tak kuasa menahan isak tangis.
Saat polisi Pamong Praja menertibkan jalur pedagang kaki lima Pasar Anyar.
Di sepanjang bahu Taman Topi, Senin pagi.
Mereka hanya bisa pasrah melihat lapak yang sudah ditempatinya.
Selama puluhan tahun dibongkar paksa alat berat. Ini pasrah apa gimana, Bu, dengan ada? Ya udah pasrah, pasrah banget, habis mau gimana. Cuman yang gini kita itu ya, kenapa ini penampungan ini ada? Penampungan ini kan ada di belakang tuh. Kalau kita disuruh naik ke atas, nah gitu. Sedangkan di sini aja bang sepi, apalagi kita ke atas.
Pemerintah kota sengaja melakukan penggusuran karena rencananya lokasi akan dijadikan taman kota.
Penertiban saat ini adalah dalam rangka kita memulihkan trotoar. Kemudian setelah nanti awal Januari akan kita bongkar ex Taman Topi dan ex Taman Ade Eva Suryani.
Jadi ini proses sambil kelanjutannya adalah tadi mulai proses pelelangan ya untuk pelaksana pembangunan taman dan Masjid Agung.
Ke depannya, lapak pedagang di sepanjang Jalan Pasar Anyar akan ditertibkan.
Secara bertahap hingga beberapa bulan ke depan.